Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Today.
Dan sehari menjelang perayaan HUT TNI yang ke-72.
Kemarin masyarakat umum diberi kesempatan untuk melihat dan menaiki kapal perang.
Yang sedang bersandar di Dermaga Indah Kiat Cilegon, Banten.
Open Ship ini digelar untuk memberikan edukasi kepada masyarakat.
Tentang peralatan perang yang dimiliki oleh TNI.
KRI Oswald Siahaan 354 atau yang sering disebut KRI OWA.
Menjadi salah satu kapal perang yang banyak diminati.
Dan dikunjungi masyarakat dalam acara open ship.
Di kapal buatan Belanda tahun 1962 ini.
Masyarakat bisa melihat-lihat peralatan perang di kapal.
Dan berfoto dengan keluarga dan kru kapal.
Ada juga yang sengaja membawa putra-putrinya.
Untuk mengenal kapal perang yang dimiliki TNI Angkatan Laut ini.
Bahkan ada pula pengunjung yang menjadikan kapal sebagai objek lukisan.
Hal inilah yang dilakukan Fadli yang datang dari Merak, Banten.
Bagi Fadli, cuaca panas tidak menjadi halangan untuk berekspresi.
Saya sebenarnya sekalian latihan kan dari mencari objek untuk sketsa saya gitu.
Untuk mengapresiasi juga HUT TNI sekarang yang ke-72 gitu.
Mungkin objek-objeknya menarik ya Mas ya, langka gitu.
Event-event kayak gini setiap tahun sekali lah istilahnya gitu.
Sebelum kapal yang di belakang ini.
Paling sama tenda untuk presiden sama kapal yang kita tumpangi sekarang ini, Pak.
Baru tiga doang.
Lain lagi dengan Nina yang mengajak anak-anaknya.
Untuk memberikan pengetahuan tentang kapal perang.
Saya mau memberitahukan kepada anak-anak saya untuk edukasi masalah kapal terbang, kapal laut gitu.
Ya senang banget ya, karena anak-anaknya juga pada seneng ya.
Ke sini ngeliat kapal tuh, wah, Ma, aku boleh naik gak gitu.
Akhirnya ya boleh boleh, akhirnya boleh naik kan ini.
Ya udah, mau dong, mau datang lagi, malah mau ngajak-ngajak yang lainnya untuk ke sini.
Komandan KRI Oswald Siahaan, Kolonel Laut Pelaut Asyari mengatakan,
Open Ship digelar untuk memberikan edukasi kepada masyarakat tentang peralatan perang yang dimiliki TNI.
Dalam rangka HUT TNI.
Ke-72 ini seperti tema kita bersama rakyat TNI kuat.
Untuk itulah kita ingin mendekatkan diri.
Membuat rakyat Indonesia khususnya yang ada masyarakat yang ada di Cilegon ini.
Menjadi dekat dengan TNI.
Khususnya kalau Angkatan Laut sendiri.
Kita selalu mengadakan open ship saat kita bersandar di sebuah pelabuhan.
Di mana pun kita berada di daerah operasi tentunya.
Sehingga di situlah kita memberikan.
Sosialisasi ke masyarakat bahwa saat ini kita berada di sini.
Sedang melaksanakan apa, demikian.
Kolonel Laut Pelaut Asyari menambahkan,
Di ulang tahun yang ke-72 ini.
Diharapkan pula TNI bisa lebih dekat dengan masyarakat dan menjadi tentara yang profesional.